Kebakaran melanda 7 rumah kontrakan di Desa Sumberjaya, Tambun Selatan, Bekasi, Jawa Barat, Selasa malam.
Kobaran api dengan cepat melumat seluruh bangunan beserta isinya, termasuk satu unit mobil minibus yang terparkir di dalam garasi kontrakan.
Pasca kejadian Rabu pagi, kepolisian sektor Tambun membentangkan garis polisi dan mencari penyebab kebakaran.
Polisi mengamankan sejumlah barang bukti berupa sisa pembakaran sampah dan tabung gas LPG ukuran 3 kg yang diduga bocor.
Dari keterangan warga, kebakaran dipicu adanya kebocoran gas dari salah satu rumah kontrakan.
Empat korban kebakaran merupakan satu keluarga.
Sekeluarga 4 orang. Kalau ibunya kakinya kiri kanan.
Terus anaknya yang nomor satu habis nih, rambut habis, ini tangan habis, kaki habis.
Ya tahu selamat atau kagak sih saya lihat lagi malam mah.
Nah, terus adiknya yang kecil, belalak bupungnya nih.
Usia berapa itu?
Terus satu lagi.
Tiga kalau bapaknya ya karena memang dia menolongin, nggak begitu parah.
Keempat korban kini mendapatkan perawatan intensif di ruang isolasi Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Bekasi.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.